Saya kira dengan adanya peristiwa ini.
Pertama-tama kita buat dulu ya arang yang akan menjadi sumber utama pembakaran.
Tapi sebenarnya ini makanan asli Indonesia loh.
Membuat lebah menjadi sedikit tidak agresif.
Damar Sinuko, Semarang, Jawa Tengah.
Dari usulan awal 105 juta rupiah yang diajukan Kementerian Agama Republik Indonesia.
Sebenarnya auto rejection itu harus dikembalikan.
Setelah dipegang Azrul kan dipegang yang IBL ya.
Iya, sebetulnya diskusi aja sih.
Kondisi itu nyatanya tak membuat Edi bergeming.
Ini dia. Ini tadi saya udah nyobain yang sate khas Pontianak yang daging sapinya.
Dan anggota DPR RI serta pengurus cabang dan provinsi.
Ini pada bolong, sampai pada bolong. Jadi saya mesti hati-hati. Setelah setengah
Kira-kira kalau looking back ya, biasanya bisa melihat itu, oh, mungkin saya waktu itu.
Relawan Konservasi Australia berharap peluncuran ini dapat menginspirasi warga Australia.